Rivaldi Elvans, bocah yang sempat membuat heboh di dunia balap MotoGP karena bergaya ala komentator MotoGP Nick Harris,
Akhirnya berhasil menyaksikan langsung balap MotoGP di sirkuit Sepang, Malaysia.
Bahkan ada lagi nih yang bikin fans MotoGP iri.
Rivaldi diberi akses langsung untuk menemui para pebalap di paddock.
Inilah raut muka bahagia Rivaldi Elvans.
Bocah asal Kupang, Nusa Tenggara Timur saat sedang bertemu dengan sang idola, pembalap dunia asal tim Repsol Honda, Marc Marquez.
Dalam video yang diunggah MotoGP, Marquez terlihat tertawa-tawa menyaksikan Rivaldi yang semangat mengomentari videonya.
Rivaldi Elvan sempat menjadi perbincangan beberapa waktu lalu ketika videonya mengomentari MotoGP ala Nick Harris.
Tersebar di media sosial.
Karena inilah MotoGP mengundang Rivaldi untuk menyaksikan secara langsung balapan MotoGP di sirkuit Sepang, Malaysia.
Tak hanya bertemu Marquez, Rivaldi juga berhasil bertemu dengan beberapa pembalap lainnya di pedok.
Seperti Scott Redding dan sang idolanya Valentino Rossi.
Sementara itu, Marquez berhasil keluar sebagai juara di GP Malaysia musim ini.
marquez finis satu delapan ratus sembilan puluh delapan di depan alex rins yang berada di posisi kedua

dan rivaldi menemukan rivaldi di sirkuit sepang malaysia
Di posisi kedua. Pada.
Hal sebelumnya meskipun sempat terkena penalti 6 grid saat kualifikasi.
Johann Zarco yang start pada posisi pole di awal balap harus puas di posisi ketiga.
Sementara Valentino Rossi yang sempat memimpin balapan terjatuh pada lap 16 dan harus puas untuk finish di posisi 18.